Budaya batik tulis.
Beginilah suasana Festival Batik Bakaran di Desa Bakaran Wetan,
Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Gang sepanjang 1 km ini disulap menjadi tempat membatik.
Sebanyak 200 lebih pembatik terlihat memegang canting lengkap dengan malam.
Dan kain sebagai media batik.
Acara ini digelar perajin batik Bakaran.
Yang merupakan cikal bakal batik di pesisir pantai utara Jawa.
Batik Bakaran juga menjadi pelopor batik khas Kabupaten Pati.
Pengunjung begitu antusias dengan acara ini.
Salah satunya adalah Suntari.
Seorang guru yang tertarik untuk mengembangkan ekstrakurikuler membatik di sekolahnya.
Menurut saya ini sangat bagus sekali.
Karena bisa memperkenalkan batik kita kepada yang terutama generasi muda di Desa Bakaran.
ini karena memang untuk yang muda muda sepertinya sekarang itu sudah mulai luntur
Muda sepertinya sekarang itu sudah mulai luntur ya, kurang mengenal bagaimana cara-cara membatik.
Kepala Desa Bakaran Wetan, Wahyu Supriyo mengungkapkan bahwa Festival Batik Bakaran ini
Merupakan upaya pelestarian batik bagi generasi muda.
Menjadi salah satu upaya kami pemerintah desa melestarikan budaya warisan kami.
Karena batik tulis Bakaran adalah warisan leluhur Desa Bakaran Wetan.
Ini terus kita kembangkan, apalagi sudah ditetapkan Kemendikbud menjadi warisan budaya tak benda.
Sementara itu, pemandangan berbeda tampak di terminal keberangkatan Bandara Adi Soemarmo, Boyolali, Jawa Tengah.
Pada Minggu siang, beberapa model terlibat dalam peragaan busana batik yang digelar di ruang tunggu keberangkatan.
Acara ini digelar untuk mengenalkan batik kepada para penumpang pesawat.
Karena Bandara Internasional Adi Sumarmo sebagai pintu masuk.
Bagi wisatawan ke kota Solo.
Peragaan busana batik ini menampilkan koleksi batik karya desainer Solo, Rory Wardana.
Yang mengedepankan eksplorasi batik bertema Sekar Langit.
Para penumpang pun mengaku terhibur sekaligus bisa mengenal corak batik khas Jawa Tengah.
Surprise banget dan itu sangat membuat kita happy lah di sini.
Kan tadinya nggak tahu kalau hari batik, ternyata ini hari batik.
Jadi sangat bagus banget.
Harapan saya semoga kita sebagai warga Indonesia semakin bisa melestarikan batik dari asli Indonesia.
Sebagai budaya Indonesia.
Ya, Sekar Langit itu dari menurut inspirasi saya itu adalah mega atau ini ya, apa namanya?
Kayak ada mega itu ada warna-warna biru, kemudian ada kadang-kala ada warna-warna abu-abu.
Ada warna-warna putih, nah gitu.
Saya mengusung tema itu karena melihat situasi airport itu adalah warna-warna seperti itu.
Batik yang ditampilkan yakni motif Kokrosono, Parang Keris, Parang Naga, Wahyu Tumurun,
Dan ceplok pare yang memiliki makna kemakmuran.
Tim Liputan CNN Indonesia.